Inilah rekaman video detik-detik aksi perundungan terhadap seorang pelajar SMA.
Oleh sejumlah pelajar SMA lainnya di Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Korban diperlakukan kasar oleh para pelaku dengan dipukul di bagian kepala hingga tersungkur.
Mirisnya, pelajar lain malah merekam korban tengah menangis dan menjadi bahan olok-olok.
Kasus perundungan ini pun sempat viral di media sosial.
Diketahui korban tersebut merupakan siswi SMA Negeri 1 Ciwidey, Kabupaten Bandung.
Saat dikonfirmasi pada Jumat, Wakasek Humas SMA Negeri 1 Ciwidey Iwan Irawan mengatakan.
Aksi perundungan tersebut terjadi di luar kegiatan belajar mengajar dan di luar lingkungan sekolah.
Korban tidak hanya satu orang, melainkan tiga pelajar yang menjadi korban perundungan yang dilakukan oleh delapan pelajar lainnya.
Pihak sekolah sudah melakukan mediasi antara korban dan pelaku beserta para orang tua.
Dengan disaksikan dari petugas kepolisian.
Itu kejadiannya yang pertama di luar KBM, hari Jumat kalau nggak salah sekitar jam 2.
Bahkan itu juga di luar lingkungan sekolah.
Kejadiannya kalau menurut laporan itu 83, kalau nggak salah 83.
Datang satu. Tiga orang? Tiga orang.
Ya, itulah yang
Kini korban perundungan tersebut belum masuk sekolah dikarenakan masih trauma.
Sedangkan untuk para pelaku,
Pihak sekolah masih mempertimbangkan untuk memberikan sanksi.